Baju cantiknya, Dek.
Sedihnya ke anaknya sih, nanti besarnya kayak mana.
Kalau masih ini dia nggak ngerti ya kan, nanti pasti dia bertanya ya kan, kenapa.
Sedih, hancur, kayak mana.
Tapi kalau udah ini ikhlas.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek?
Sehari.
Nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak makan?
Menjadi seorang perempuan haruslah memiliki jiwa yang kuat dan juga hati yang tegar setegar karang.
Dan menjadi seorang ibu haruslah memiliki rasa sabar tanpa batas dalam menjalani kehidupan bersama keluarga.
Dan kisah berikut ini adalah tentang seorang ibu di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Devi adalah seorang ibu.
Yang begitu tangguh dalam merawat anak kembarnya yang bernama Adam dan Malika.
Yang kini usianya 1,5 tahun.
Kedua buah hatinya tersebut terlahir dengan kondisi kembar siam.
Di dalam sebuah rumah yang berada di sudut perkampungan Cinta Damai, Percut, Sei Tuan, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Dua bocah mungil.
Ini baru saja membuka mata dari tidurnya.
Adam dan Malika.
Nama dua anak kembar dengan rupa identik.
Kedua bocah berusia 1,5 tahun ini terlahir dengan kondisi kembar siam.
Dengan tubuh menyatu di bagian perut atau conjoined twin omphalagus.
Mana baju cantiknya?
Adam dan Malika masing-masing memiliki kepala dengan organ otak.
Jantung, sepasang paru-paru, hati, lambung, dan dua tangan.
Namun anak kembar siam ini harus berbagi organ usus besar.
Kandung kemih dan masing-masing hanya memiliki satu kaki.
Adam mengendalikan kaki bagian kiri.
Sementara Malika mengendalikan kaki bagian kanan.

Meski secara
dan mereka berpikir bahwa mereka akan menemukan kembar siang
dan mereka berpikir bahwa mereka akan menemukan kembar siang
Sejatinya adalah dua orang yang berbeda.
Kondisi inilah yang membuat mereka selalu bekerja sama dalam melakukan aktivitas sehari-hari.
Namun tidak jarang kondisi dan keinginan bocah kembar ini tidak sejalan.
Dikaruniai anak kembar dengan kondisi berbeda dengan anak kebanyakan.
Devi ikhlas dan legowo.
Perempuan 27 tahun ini yakin bahwa Adam dan Malika adalah amanah sang pencipta.
Yang bisa menjadi pembuka pintu surga baginya.
Kalau hamil sih rasa saya sehat aja.
Karena bergerak di perut dia kenceng.
Saya nggak tahu kalau itu kembar.
Tapi kok lama kok besar.
Beda sama yang pertama, ini besar kali.
Jadi kami USG itu udah 7 bulan.
Baru USG pertama 7 bulan.
Udah dijelaskan dokter.
Itu bahwasannya ini kembar siam.
Tapi dempetnya itu nggak tahu katanya gitu.
Terus kami nggak percaya gitu ya kan.
Kami ke rumah sakit lain.
Rupanya sama kembar siam katanya.
Terus kami dirujukan ke Adam Malik.
Kalau pertama-pertama sedih, hancur, kayak mana.

aku mau tidur
Setelah Adam dan Malika lahir November 2021 lalu.
Serangkaian pemeriksaan medis dilakukan.
Pada saat keduanya baru berusia hitungan hari.
Devi juga diberi pilihan.
Terkait operasi pemisahan anak kembarnya.
Namun perempuan 27 tahun ini menolak.
Devi tidak ingin kehilangan salah satu buah hatinya, bahkan kemungkinan risiko kematian juga terjadi pada keduanya.
Kalau pemisahannya nggak bisa dipisah.
Saya disarankan bisa pisah tapi pilih salah satu katanya gitu.
Jadi kami urus sajalah dua-dua gitu.
Kalau pemisahannya nggak bisa memang.
Tidak berbeda dengan anak lain seusianya, saat ini Adam dan Malika tumbuh menjadi anak yang aktif.
Namun bocah kembar ini harus rutin kontrol ke rumah sakit setiap satu bulan sekali.
Ya, kondisi kesehatan Adam dan Malika harus benar-benar diperhatikan.
Terutama di bagian pencernaan dan anusnya.
Saat usianya baru 14 hari, Adam dan Malika menjalani operasi kolostomi.
Prosedur pembedahan ini adalah untuk membuat lubang anus baru di perut keduanya.
Karena pada saat lahir anus bocah kembar ini tidak normal.
Bahkan perut mereka sempat membuncit karena buang air besarnya tidak lancar.
Sejak memiliki lubang anus di dinding perutnya.
Adam dan Malika mau tak mau bergantung pada kantong kolostomi.
Alat kesehatan ini adalah wadah untuk menampung fesesnya.
Namun tak jarang saat kantong kolostomi terpasang kondisinya mendadak bocor.
Penuh bahkan terlepas dari stoma perut bocah kembar tersebut.
Padahal wadah penampung feses ini harus terpasang 24 jam sehari.
Oleh karena itulah.
Setiap bulan, Devi harus menyisihkan uang minimal 3 juta rupiah.
Hanya untuk membeli kantong kolostomi.
Jumlah itu belum termasuk kebutuhan utama Adam dan Malika lainnya.
Yaitu susu dan popok.
Kantongan itu satu hari dia kadang tiga, kadang dua.
Jadi kira-kira kalau sebulan itu 2-3 kotaan gitu lah.
Sebulan 3 kotak. Satu kotaknya berapa harganya, Bu? Iya.
Artinya ada 3 jutanya sendiri untuk kantong buangan itu ya?
Rencananya pada usia 3 tahun.
Adam dan Malika akan kembali melakukan operasi anus lanjutan.
Dengan catatan kondisi keduanya sehat.
Di balik ketegaran Devi,
Seorang perempuan kuat yang begitu mencintai anak kembarnya.
Masih ada keresahan yang kerap mengganggu hatinya.
Kalau pertama-pertama lihatnya memang sedih.
Sedih-sedihnya itu sedih ke dia sih.
Kalau saya kan sudah tahu anak dari hamil, anak saya ini kembar siam.
Sedihnya ke anaknya sih.
Kayak mana?
Kalau masih ini dia nggak ngerti ya kan.
Nanti pasti dia bertanya ya kan, kenapa kami gini.
Itu sih yang saya pikirkan sekarang.
Mau jawab apa gitu.
Rasanya gimana lagi, Bu, sedih lah, Bu.
Mudah-mudahan adalah bisa dipindahkan apanya itu aja.
Kalau untuk pemisahan enggak. Adam dan Malika adalah anak kedua dan ketiga pasangan Ali dan Devi.
Tidak hanya di dalam rumah, setiap hari Adam dan Malika juga diajak berkeliling dengan stroller atau kereta dorong di sekitar perkarangan tempat tinggalnya.
Sebelum atau sepulang bekerja, Ali, ayah kandung bocah kembar ini selalu menyempatkan waktunya untuk mengajak dua buah hatinya bermain.
Sebagai pemimpin keluarga, di pundak Ali juga ada tanggung jawab.
Laki-laki 32 tahun ini mencari nafkah menjadi kuli bangunan serabutan.
Upahnya per hari Rp90.000.
Namun sayang, beberapa minggu belakangan tidak ada orang yang memakai jasanya.
Saat tidak ada panggilan pekerjaan, Ali menyambung hidup dengan berjualan pulsa.
Di sebuah toko kecil tepat di pinggir Jalan Pecut Pematang Lalang, Deli Serdang.
Ini jualannya apa aja sih, Pak?
Voucher, pulsa, token listrik, sama apa lagi ya?
Handphone, perbaikan handphone?
Perbaikan handphone enggak sih.
Charger gitu ya.
Pak, dari jualan ini yang tadi Bapak bilang, penghasilan seharinya berapa, Pak?
Atau mungkin per bulannya?
Penghasilan perharinya paling 10.000, 15.000 gitulah, Kak.
Jadi ini emang sekarang pekerjaan tetap Bapak ya?
Pekerjaan tetap Bapak ya di sini ya?
Ini kenapa dibuka ini? Buka.
Ini baru sebulan kok, Kak, baru sebulan buka.
Itu pun nanti pas lagi nggak ada kerja bangunan ya jaga ini gitu.
Oh, memang sehari-hari kerja bangunan ya Pak ya?
Sekarang memang lagi.
Lagi belum ada panggilan lah.
Makanya bantu-bantu istri jaga ini.
Dari sehari yang tadi Bapak bilang 10.000, itu cukup nggak sih sebenarnya buat kehidupan sehari-hari, buat makan si kembar, buat bapak, buat mbak? Ya.
Sebenarnya nggak cukup sih Kak, jadi mau macam mana lagi?
Buat tambahan kan lumayan.
Ali sadar betul uang di kantongnya tidak cukup untuk memenuhi kebutuhan.

Namun doa, semangat, dan ikhtiar Ali akan selalu menemani demi untuk membahagiakan keluarga yang selalu dicintai.
Kadang ada yang bantu, kadang ya beli sendiri memang.
Kalau pas lagi nggak ada kali, terpaksa lah minjem kakak kadang-kadang kan.
Nanti ada dapat bantuan ya balikkan.
Itu aja lah.
Ali bukan figur seorang laki-laki yang mampu mengungkapkan perasaannya dengan gamblang.
Hatinya juga teriris memiliki buah hati kembar yang lahir dengan fisik tidak sempurna.
Namun sang kuasa memberikannya kekuatan.
Ia harus menjadi sandaran keluarga dalam suka dan duka.
Rasanya gimana lagi, Bu, sedih lah, Bu.
Ya sedih lah, gimana.
Cuman lama-lama banyak yang ngasih tahu kan, alah anak bawa rezeki ya udahlah.
Capeknya nggak terhitung lah, Bu lah.
Nah, tapi kalau udah lihat orang itu senyum, tawa, udah seneng kali.

Harapannya sih ya mudah-mudahan cepat lah itu.
Bu. Mudah-mudahan ada lah.

Kalau untuk pemisahan nggak dipisah pun nggak apa-apa.
Tidak ada yang dapat menyamai ketulusan cinta orang tua pada anaknya.
Tanpa syarat.
Demikian pula cinta ayah yang tidak berujung.
Meski dalam kondisi sesulit apa pun.
Hidup di tengah keterbatasan.
Adam dan Malika akan selalu menjadi sumber kebahagiaan.
Dan penerang kehidupan keluarga.
dan penerang kehidupan keluarga
dan penerang kehidupan keluarga
dan penerang kehidupan keluarga
Anak adalah.
anak adalah anugerah terindah bagi orang tua

Dengan segala kelebihan dan juga kekurangannya.
Dalam kondisi apa pun dan sampai kapan pun.
Anak akan selalu menjadi penerang kehidupan.
Hingga mengajarkan orang tua tentang makna sayang yang sebenarnya.
Seharusnya pendidikan itu adalah hak semua anak kan.
Maka dari itu kami bertujuan untuk memberikan
Supaya sama pendidikan ini untuk semua anak.
supaya sama pendidikan ini untuk semua anak
Menjadi seorang disabilitas bukan berarti tidak bisa apa-apa.
Namun, memiliki keterbatasan fisik juga bisa berbagi.

Dan juga bisa menjadi penerang kehidupan.
Bagi disabilitas lainnya.
Dan kisah berikut ini adalah tentang seorang disabilitas netra.
Di Sumatera Utara.
Tepatnya di Kota Medan.
Ia mendirikan sekolah.
Agar siswanya bisa hidup lebih mandiri.
alunan lagu selamat pagi
Alunan lagu Selamat Pagi.
Mengajak seisi ruangan bersemangat untuk memulai hari.
Diiringi nyanyian, tepuk tangan, tarian, bahkan pukulan alat musik jimbe.
Membawa kebahagiaan tersendiri bagi Marilyn.

marilin bukanlah perempuan biasa
Marilyn bukanlah perempuan biasa.
Ia adalah seorang penyandang disabilitas netra.
Perempuan 29.
Sembilan tahun ini mengidap low vision sejak lahir.
Yang disebabkan oleh congenital rubella syndrome.
Meski indera penglihatannya terbatas.
Marilyn tidak pernah patah semangat.
Ia berjuang untuk menjadi penerang kehidupan bagi disabilitas.
ia berjuang untuk menjadi penerang kehidupan bagi disabilitas lainnya

Bersama empat rekan disabilitas.

Membuka sekolah Dwi Tuna Harapan Baru yang kini berada di Jalan Sei Batang Serangan, Medan Baru, Kota Medan.
Khusus bagi anak-anak multiple disability with
Visual impairment atau disabilitas ganda.
Siswanya saat ini berjumlah 10 orang, di antaranya penyandang disabilitas netra dengan gangguan autisme.
Bicara, gerak, pendengaran, dan hambatan lainnya.
Marilyn ingin melawan stigma bahwa disabilitas bukan berarti memiliki keterbelakangan.
Namun disabilitas juga punya kemampuan untuk mandiri dan berprestasi. Jadi ceritanya.
Kami itu yang mendirikan 5 orang tunanetra semua. Masing-masing latar belakangnya berbeda-beda.
Tapi satu kesamaannya kami, yaitu semuanya bersekolah.
Sedangkan anak-anak yang ganda di sekolah lain itu ditolak.
Jadi kami berpikir seharusnya pendidikan itu adalah hak semua anak kan.
Maka dari itu kami bertujuan untuk memberikan.
Supaya sama pendidikan ini untuk semua anak.
Tapi bagaimana caranya untuk bisa memberikan pendidikan bagi anak-anak?
Yang dia punya disabilitas lebih dari satu.
Nah, itulah yang menjadi concernnya kami sampai saat ini.
Yaitu memberikan pendidikan bagi mereka yang tidak lagi bisa bersekolah di sekolah umum.
Atau di sekolah SLB yang khusus untuk tunggal.
Gitu. Orang udah makan, udah tahu kan.
Selama mendidik siswa.
Marilyn tidak membatasi siapa pun yang mau belajar di sekolah ini.
Bahkan sekolah ini juga terbuka bagi disabilitas ganda yang kurang mampu.
Semua orang, karena di sini multi etnis, multi ras, tidak semuanya tidak kita lihat.
Karena anak-anak kita ini tidak mengerti juga mengenai saya ini suku apa.
Dia tidak paham.
Bahkan untuk mengerti nama saya Budi, sekedar itu saja kan perlu belajar, perlu proses.
Kalau yang dia high grade, kemampuan IQ-nya itu baik, mungkin dia akan memahami.
Masalah pembelajaran agama kita akan kembalikan ke orang tua masing-masing.
Di sini hanya dasar-dasarnya saja.
Jadi semua orang boleh belajar di sini.
Bahkan juga tidak terbatas ekonomi, karena kita ada sistem subsidi silang.
Siapa yang mampu dia bayar.
Yang tidak mampu dia bayar semampunya.
Metode pembelajaran di sekolah disabilitas ganda ini meliputi empat aspek.
Di antaranya, To Life tentang hidup mandiri.
To love tentang berinteraksi dengan orang lain.
To Play, tentang bermain.
Serta to work untuk menopang kehidupan untuk masa depan.
Seluruh aspek pembelajaran diterapkan secara langsung dalam kehidupan sehari-hari.
Ada lima orang guru yang juga penyandang disabilitas netra.
Dan tiga guru dengan kondisi mata awas sebagai tenaga pendidik siswa disabilitas.
Tiap-tiap murid diajarkan pelajaran matematika.
Dengan praktek transaksi langsung ke pedagang sayur mayur.
Begitu pula dengan pelajaran IPA.
Siswa diajarkan cara berkebun.
Bersekolah setahun belakangan, Ibrahim kini mahir mengoperasikan laptop.
Dan membaca dengan tulisan braille.
Sejak menjadi disabilitas netral saat usianya 13 tahun.
Ia tidak pernah berkecil hati.
Meski matanya tak mampu lagi melihat awas.
Namun bagi Ibrahim, pendidikan adalah prioritas.
Ia selalu punya semangat untuk menggapai cita-cita menjadi seorang pengacara.
Cita-cita saya ingin menjadi seorang pengacara.
Yang untuk membela teman-teman disabilitas.
Orang-orang yang butuh.
Pembelaan dari orang-orang yang mau membela.
Itu sih yang saya.
Karena saya ngerasa sedih saat ini.
Banyak orang yang pingin sekolah tapi nggak tahu informasi.
Pingin sekolah nggak punya biaya.
Kadang sudahlah kita punya kekurangan.
Tetapi orang masih tetap juga jahat terhadap kita.
Jadi ibaratkan kita itu seperti mendorong di
Tanjakan yang terjal.
Sesakit apa pun yang kita jalani saat mendorong itu.
Walaupun itu letih sekalipun, capek sekalipun.
Jangan dilepaskan, tapi tahan.
Di tanjakan itu tahan.
Apa yang besinya?
Bagi Marilyn, komunikasi adalah tantangan dalam mengajarkan.
Meskipun banyak aral, pendidikan adalah bekal utama.
Agar penyandang disabilitas bisa hidup mandiri dan memiliki hidup yang berkualitas.
Yang kesannya sangat positif adalah dari pertama mereka masuk.
Ada sebagian anak yang tidak bicara.
Ada yang sujud aja dari datang sampai pulang.
Melempar barang, berkomunikasi hanya satu arah.
Kita tanya, kamu sudah makan?
Bayar dulu gaji saya 1 juta katanya.
Tapi sekarang kita bisa melihat mereka berkomunikasi dua arah.
Ada yang bisa bermain menggunakan smartphone.
Ada yang bisa bermain drum.
Menghabiskan waktu luang dengan hal-hal yang positif.
Chatting dengan teman dan sebagainya.
Itu satu kebanggaan untuk kami sebagai guru.
Ketika anak kami yang sebelumnya di sekolah lain tidak diterima.
Membuat orang tuanya merasa khawatir.
Hari ini menunjukkan perubahan progres yang

Memiliki dan meraih cita-cita tidak pernah mengenal kekurangan tiap individu.
Karena tidak ada yang tahu pasti apa yang terjadi di masa yang akan datang.
Namun bekal pendidikan bisa menjadi penerang jalan.
Meski bagi orang dengan keterbatasan sekalipun.